Masih di Newsroom, sebagai alat transportasi baru yang sedang tren di kalangan anak muda.
Skuter dan moped listrik bisa menjadi alternatif di tengah kemacetan ibu kota.
Namun kehadirannya menuai banyak polemik di sejumlah negara.
Seperti ketertiban pengguna hingga potensi kecelakaan.
Nah, lalu bagaimana dengan Indonesia? Berikut liputannya.
Meski hanya mampu digunakan dalam jarak pendek,
Keberadaan skuter dan moped listrik diharapkan bisa menjadi solusi baru.
Dalam kebutuhan berlalu lintas di ibu kota seperti Jakarta.
Namun, kemunculannya sebagai alat transportasi sempat menuai polemik di beberapa negara.
Sedikitnya, tiga kota di tiga negara Eropa mengklasifikasikan kendaraan personal mobility device atau PMD ini.
Sebagai kendaraan yang harus.
Taat hukum.
Bukan tanpa alasan.
Kemudahan untuk menyewa dan memiliki, serta penggunaan yang minim tenaga.
Menjadi faktor PMD ini diminati oleh hampir semua kalangan.
Termasuk anak-anak usia di bawah 17 atau 18 tahun.
Memiliki kendaraan listrik seperti otopet ataupun skuter listrik yang saya pakai ini.
Memang sedang menjadi fenomena karena ini adalah salah satu kendaraan terbaru.
Tapi yang masih sering menjadi pertanyaan dan tak jarang juga menjadi perdebatan.
Sebenarnya di mana habitat jalan dari kendaraan tanggung yang masuk dalam kategori PMD?
Apakah di trotoar, tapi punya potensi bersinggungan dengan para pejalan kaki?
Atau di jalur khusus sepeda?
Hanya saja jumlahnya masih terbatas di kota Jakarta ataupun beberapa kota besar lainnya.
Atau malahan bisa juga dipakai di jalan raya, tapi bersinggungan dengan kendaraan yang kencang dan juga ramai.
Apalagi kendaraan ini belum dilengkapi kaca spion sehingga pengendara tidak bisa memonitor langsung.
Ada kendaraan apa sih di belakangnya sehingga bisa menjadi berbahaya? Nah,
Kita akan mencari tahu sebenarnya apakah kendaraan-kendaraan PMD seperti skuter listrik ataupun moped listrik.
Ini sudah layak untuk bisa digunakan di jalanan ibu kota ataupun jalanan yang lain ada di Indonesia?
Saya akan coba jalan-jalan dulu.
Sejumlah pengguna PMD di Jakarta mengaku alat transportasi ringan ini menjadi solusi kala macet melanda.
Meski kekhawatiran tentang keamanan masih dirasakan.
So far sih udah ada line khusus memang sebenarnya untuk sepeda ya.
Tapi bisa kita gunain juga, mungkin buat motor malah itu.
Kita bisa pakai di situ oke lah.
Habit pengendaranya, so far yang saya temuin motor, mobil, kalau ngelihat yang gigi gini, mereka malah ngalah.
Malah ngalah. Jadi kita dikasih jalan gitu.
Nah, karena kalau saya lihat kayak main di sini.
Antara pejalan kaki dengan yang main Grab Wheel aja masih belum ada jalurnya.
Jadi kadang-kadang ada yang pengen buru-buru, nah itu kan bisa crash.
Kalau safety dari pihak Grabnya yang paling kurang sih cuma helm ya.
Karena kalau untuk lampu buat hari malam sih udah ada.
Ada sejumlah potensi bahaya yang mengintai pengguna.
Jika tidak memperhatikan aspek keselamatan.
Studi yang dilakukan di Amerika Serikat antara 2017 hingga 2018.
Meneliti bahwa ada 249 orang mengalami kecelakaan skuter listrik.
Beberapa di antaranya mengalami cedera.
Yang paling banyak dialami adalah cedera patah tulang,
Dan memar pada tubuh.
Di mana kecelakaan yang terjadi.
Tak hanya karena insiden tunggal seperti terjatuh.
Tapi juga melibatkan pengguna jalan lain.
Seperti bertabrakan dengan pejalan kaki.
Maupun objek lainnya.
Serta tertabrak kendaraan atau benda bergerak lainnya.
Hal ini semakin diperparah dengan minimnya kesadaran dalam penggunaan helm.
Sekretaris Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia atau YLKI,
Mengatakan bahwa alat transportasi PMD.
Bisa menjadi hal baik dalam perkembangan transportasi di Indonesia.
Terkhusus di Jakarta.
Hanya saja harus ada aturan dan uji kelayakan yang dibuat.
Untuk keamanan bersama.
Ini bisa menjadi satu terobosan.
Cuman segera bagi pemerintah untuk segera membuat regulasi.
Patokan-patokan yang jelas.
Berapa sih yang harus bisa di.
Dimaksimalkan di jalan raya.
Kemudian di mana tempat-tempat yang harus memenuhi standar.
Uji standar itu juga harus ada.
jadi kalau misalkan sepenuhnya mentol
Juga ada ATPM-nya yang mempunyai uji standar.
Nah, ini juga harus ada.
Jangan sampai kemudian barangnya sudah masuk ke Indonesia banyak.
Tetapi belum ada uji kelayakan.
Yang pertama tentu saja izin.
Ini juga harus ada.
Jadi dari mana izin tersebut?
Apakah dari kepolisian.
Atau dari Dinas Perhubungan.
Atau dari instansi yang terkait lainnya.
Jadi ini perlu izinnya dari mana?
Kemudian juga tentu saja aplikator itu berkewajiban memberikan edukasi kepada masyarakat.
Saat ini informasi yang diterima oleh konsumen itu sangat minim.
Setidaknya ada dua perusahaan startup.
Yang menelurkan konsep penyewaan PMD berbasis aplikasi.
Yakni Migo dengan moped listriknya.
Serta Grab Wheels dengan otopet atau skuter berbasis listrik.
Pertama meluncur pada Agustus 2017 di Surabaya.
Dan Oktober 2018 di Jakarta.
Migo pernah dilarang beroperasi di jalanan Jakarta.
Oleh pihak Dirlantas Polda Metro Jaya pada awal tahun 2019 yang lalu.
Karena belum adanya uji kelayakan kendaraan.
Pihak Migo mengklaim bahwa persoalan tersebut kini telah rampung.
Dengan lulusnya persyaratan kelayakan Migo di jalan raya,
Serta sosialisasi tentang tata cara penggunaan publik yang telah dilakukan.
Pada saat ini kita sudah menyelesaikan semua tes yang diharuskan oleh pemerintah.
Kita sudah mendapatkan sertifikat uji tipe.
Jadi istilahnya kita sudah layak untuk ada di jalan raya.
Kita selalu memberikan edukasi kepada para pengguna.
Untuk selalu berada di jalur kiri.
Dan tidak bercampur dengan kendaraan-kendaraan yang lain.
Karena dari kecepatannya.
Migo sendiri hanya maksimum 40 km.
Dengan adanya izin dari pemerintah selaku regulator,
Dalam waktu dekat,
Migo pun berencana menambah unit dan 10.000 stasiun moped listriknya.
Tak berbeda dengan Migo,
GrabWheels juga menyediakan jasa penyewaan skuter listrik atau e-scooter.
Yang telah memiliki 1.000 unit di area Jabodetabek.
GrabWheels juga telah melakukan standarisasi keselamatan berkendara.
Dengan memberikan sejumlah syarat dan informasi bagi penyewa.
Tentunya tadi speed limit kita limit di batas 15 km per jam.
Lalu kita juga provide helmet di skuter kita untuk para user.
Lalu yang ketiga juga kita selalu edukasi user.
Jadi di setiap station kita itu ada satu standee besar.
Yang menerangkan cara berkendara in detail.
Lalu kita juga batasi untuk para pengguna itu minimum 18 tahun.
Minimum 18 tahun dan juga satu skuter satu orang.
Jadi nggak boleh boncengan.
Grab sendiri menyediakan jaminan berbentuk asuransi.
Jika pengguna jasanya mengalami insiden.
Baik cedera maupun kehilangan nyawa.
Di samping itu, dengan mulai tersedianya jalur sepeda.
Di sejumlah ruas jalan Jakarta.
Pemprov DKI Jakarta melalui Dinas Bina Marga.
Membolehkan kendaraan-kendaraan berjenis PMD ini.
Untuk melintasi jalur khusus sepeda.
Trotoar itu untuk pejalan kaki, sepeda maupun skuter kayak demikian.
Namun demikian itu juga harus dipahami benar. Itu.
Yang sekarang kita lihat skuter itu kan sudah mau dari trotoar naik ke JPO.
Nah, ini yang kita sebetulnya himbau tidak diperkenankan.
Jadi kalau namanya JPO itu hanya untuk orang nyebrang.
Kepala Dinas Bina Marga pun menambahkan.
Bagi para aplikator untuk terus memberikan imbauan kepada konsumennya.
Agar tetap mematuhi aturan berkendara.
Ternyata asik juga ya pakai PMD atau skuter elektrik ini.
Karena terbukti sih bisa menjadi solusi di tengah ramainya arus lalu lintas.
Seperti yang ada di kanan saya.
Apakah Anda sudah mengerti tentang penggunaan dari PMD seperti skuter listrik ini?
Tentang bagaimana cara menggunakannya, keamanannya, dan juga jalannya di mana.
Tapi yang namanya musibah ataupun potensi kecelakaan bisa terjadi di mana saja.
Yang paling penting, bijak dalam berkendara dan juga mentaati peraturan lalu lintas.
Karena di jalan raya tidak cuma kendaraan atau ini saja yang ada.
Tetapi juga ada pejalan kaki yang harus saling menghargai.
Dengan begitu, angka keselamatan bisa terus ditingkatkan.
Angka kecelakaan bisa diturunkan.
Albi Pratama, Wahyu Ramadan, Jakarta.